Indonesia menjadi salah satu tuan rumah ajang balapan MotoGP 2022.
Yang dihelat di sirkuit Mandalika, Nusa Tenggara Barat, Maret mendatang.
Presiden Joko Widodo menunjuk ex Panglima TNI Marsekal Purnawirawan Hadi Cahyanto.
Sebagai komandan lapangan ajang MotoGP.
Yang bertugas untuk membenahi sarana dan prasarana pendukung ajang MotoGP Mandalika 2022.
Ditemui di kantor Kementerian Komunikasi dan Informatika Senin siang.
Hadi menyatakan ada 5 pintu masuk utama yang disiapkan untuk menuju Mandalika.
Mulai dari Bandara Internasional Lombok yang mampu didarati pesawat berbadan lebar.
Serta 4 pelabuhan yakni Pelabuhan Gilimas, Bangsal, Lembar, dan Pelabuhan Kayangan.
Lima pintu nanti akan kita siapkan adalah shuttle bus menuju Mandalika.
Di Mandalika sendiri saat ini juga melakukan pembenahan.
Pembenahan di antaranya adalah di pedok, kemudian di pit building.
Kemudian di sirkuitnya sendiri termasuk juga akan disiapkan untuk penonton adalah grandstand.
Yang kapasitasnya kita siapkan 50.000.
Jadi baik untuk penonton yang premium maupun reguler kita siapkan, itu di luar Royal Box.
Hadi juga berkoordinasi dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Untuk membangun tambahan homestay dan menyediakan dua kapal pesiar.
Hal ini dilakukan mengingat jumlah kamar yang tersedia di hotel kawasan Lombok.
Sementara untuk memastikan kelancaran telekomunikasi saat penyelenggaraan ajang.
MotoGP Mandalika, Menteri Komunikasi dan Informatika pun telah menyiapkan sejumlah skema.
Dapat saya sampaikan, Kominfo menyiapkan tambahan spektrum frekuensi sebesar 4 MHz.
Sehingga nanti penyelenggaraan pertandingannya itu sendiri, kompetisinya itu sendiri bisa berlangsung dengan baik.
Yang kedua, memastikan tersedianya jaringan tulang punggung telekomunikasi fiber optik yang memadai.
Untuk mendukung transmisi data dari Mandalika ke Indonesia dan ke dunia.
Mandalika International Circuit yang sebelumnya dijajal para pembalap di kejuaraan dunia Superbike.
Akan kembali digunakan untuk seri MotoGP.
2022 yang.
Diikuti 24 rider dari 12 tim yang akan berlaga.
Ajang ini akan didahului pramusim pada 11 sampai 13 Februari 2022.
Yang dihadiri 900 pembalap dan ofisial.
Pramusim ini akan menjadi bahan evaluasi untuk penyelenggaraan race MotoGP.
Yang digelar pada 20 Maret 2022. Mardika Utama, Sony Sulistiono, Jakarta.